Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Apakah Anda sudah pernah mencoba kuliner sup khas dari Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah?
Milu Siram namanya.
Milu siram ini adalah makanan berkuah dengan perasan jeruk lemon, suiran ikan cakalang, dan juga jagung manis.
Berikut liputannya untuk Anda.
Dan informasi ini juga akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Anda bisa mengakses berita komprehensif dan mendalam dalam program CNN Indonesia lainnya melalui Transvision.
Saya Ratu Nabila, undur diri.
Terima kasih dan sampai jumpa.
Ada yang tahu makanan khas berkuah dari Sulawesi yang bahan dasarnya jagung dan cakalang asap apa?
Kali ini kita akan masak-masak milu siram.
Nilo Seram ini ada di Palu, ada di Gorontalo, ada di mana tempat saya berada saat ini, yaitu di Luwuk Banggai, Sulawesi.
Tengah juga.
Nah, tapi ini membedakannya loh.
Biar gak penasaran, langsung aja kita masak-masak sama chef di sini.
Tapi sebelum masak, aku mau tahu dulu memang kenapa dikasih nama Milu Siral?
Nah, milu siram itu artinya yaitu jagung.
Milu itu jagung, siram itu adalah ini disiram dengan air panas atau sup.
Jadi disebut milu siram yang artinya sup jagung.
Bahan-bahannya memang apa aja?
Nah, bahan-bahannya di sini ada jagung muda sama cakalang fufu.
Nah, cakalang fufu ini adalah cakalang yang sudah diasapin.
Di sini dibilang cakalang fufu.
Untuk bahan lainnya di sini saya sudah siapkan daun bawang sama cabai.
Terus di sini juga ada saya siapin lemon.
Perbedaannya di sini yaitu dia supnya kita tidak menggunakan pengental, yaitu sup biasa saja, sup jagung.
Jadi makan jagung itu, makan sup jagung dengan rasa ikan tadi.
Cara memasak milu siram cukup mudah.
Pertama, panaskan kaldu ikan, kemudian masukkan jagung manis, bawang, dan daun bawang.
Ikan cakalang asap disuir-suir, kemudian dimasukkan ke kaldu ikan yang telah mendidih bersama bumbu garam, lada, dan perasan lemon.
Selanjutnya, sambal rica khas Luwuk Banggai.
Cabai, bawang merah, dan kaldu ikan dimasak menjadi satu.
Kemudian ditambahi gula agar rasanya gurih.
Selain memasak melu siram, saya dan chef juga membuat minuman saraba yang mirip dengan wedang jahe.
Bedanya, saraba dibuat menggunakan santan dan rempah-rempah.
Dan akhirnya semua sudah siap.
Saya sudah tidak sabar mencicipi makanan ini sembari menikmati pemandangan bukit dan laut.
Milu siramnya itu enak banget, segar, apalagi.
Makanya pada saat siang-siang kayak gini.
Untuk minuman sarabanya di sini dia rasa jahenya berasa dan rasa dari kayu manisnya itu juga sih yang sangat berasa.
Terus dia memang anget. Ini enaknya makannya juga diminumnya malam-malam juga nih.
Makanan ini dapat kita temui di warung makan Kota Luwuk.
Harganya mulai dari 15.000 sampai 25.000 per porsi.
Sandra Insanasari, Angga Cita Kusuma, Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah.